Seperti inilah kondisi jalanan Jakarta pada Rabu 6 April pukul setengah 4 sore.
Ruas jalan Kapten Tendean dari arah Blok M menuju pintu masuk tol dalam kota padat.
Kendaraan yang ingin masuk tol harus berbagi dengan kendaraan lain yang akan menuju Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Keadaan bertambah parah di jalan tol dalam kota.
Pengendara hanya bisa memacu kendaraan sekitar 20 km per jam.
Situasi ini mengingatkan seorang pengendara pada kemacetan lalu lintas sebelum pandemi.
Kalau sekarang agak lebih padat ya.
Udah sepertinya sudah mulai normal lagi.
Sudah macet gitu ya.
Intinya sih kalau menurut saya, kalau dibandingkan yang kemarin-kemarin, sekarang sudah normal banget.
Pengendara lainnya menganggap situasi ini adalah dampak aktivitas saat Ramadan.
Banyak orang berharap bisa sampai di rumah sebelum waktu berbuka puasa.
Kendala di jam-jam pulang kerja sama berangkat kerja.
Nggak pengen beralih ke transportasi umum?
Untuk saat ini belum bisa.
Kendala waktu juga.
Yang nguber waktu.
Meskipun semakin padat, pengendara mobil dan sepeda motor tadi masih memilih menggunakan kendaraan pribadi ketimbang transportasi umum.
Mobilitas yang fleksibel adalah alasannya.
Mengetahui kondisi lalu lintas kian padat,
Pemerintah Provinsi DKI menyatakan akan mempercepat perumusan skema tarif integrasi transportasi publik.
Ya, langkah-langkah penanganan kan banyak sekali yang dilakukan.
Di antaranya kan kita terus mengoptimalkan transportasi publik.
Ya, seperti Transjakarta terus kita tingkatkan ya pelayanannya.
Kita juga mempersiapkan integrasi transportasi.
Kita lakukan sudah, kemudian sekarang juga dalam proses integrasi tiketing ya.
Saat ini Pemprov DKI masih membahas tarif integrasi.
Tarif tersebut ditargetkan dapat dijangkau masyarakat umum.
Warga Jakarta bakal punya pilihan untuk bepergian dengan murah dan cepat, tidak harus terjebak dalam kemacetan.